Tadi ada yang mau mencelakakan Papa, Rizky. Siapa?
Papa juga nggak tahu. Papa nggak tahu. Papa hanya dengar orang tadi bilang menyebutkan nama Prabu.
Walaupun Om Prabu dinyatakan nggak bersalah atas pembunuhan ayahnya Amira, tapi aku yakin.
Kamu masih belum yakin kalau saya tidak ada kaitannya dengan kematian ayah kamu? Apa sekarang?
Bapak berani sumpah, Pak? Bapak berani sumpah kalau bukan Bapak yang bunuh ayah saya. Dan Bapak nggak ada hubungannya.
Bapak nggak berani sumpah kan, Pak? Itu tuh secara nggak langsung Bapak udah ngakuin kalau memang Bapak yang
Bunuh ayah saya? Ya, karena memang saya bukan pembunuh ayah kamu. Saya kan sudah menjelaskan semuanya.
Sial. Saya kan sudah pesan restoran khusus untuk sarapan sama Amira. Saya nggak bisa terima.
Penolakan seperti ini. Amira, kalau kamu temani saya sarapan sebentar, saya kasih tahu kamu cerita lebih lanjut soal
Ibu Leni. Saya mau membantu Rizky untuk mencari ibunya.

Tidak akan keberatan kalau kamu datang kerja telat sedikit.
Apalagi mendengar saya mau membantu mencari ibunya.
Ya Allah, kenapa lagi-lagi Pak Prabu bersikap baik?
Kenapa sepertinya dia tetap merasa nggak bersalah?
Apa karena dia udah divonis bebas?
Enggak, biar gimana pun dia adalah pembunuh ayah.
Kenapa ngejawabnya nggak dari tadi?
Saya sudah lapar sekali belum sarapan. Ya.
Bu Leni dibawa oleh seorang bapak-bapak dengan ciri-ciri.
Rambutnya pendek keriting, sedikit gemuk, kulitnya putih, berkacamata.
Nanti juga saya suruh orang untuk melacak orang itu ya.
Tapi ngapain juga saya peduli sama Leni?
Saya kan cuma pura-pura mau bantu Leni saja biar Amira mau sarapan sama saya.
hah amira juga nggak tahu kalau nanti dia akan berubah
Saya nggak suruh orang saya untuk lacak orang itu.
Amira, kamu itu gimana sih?
Kamu kok makan celemotan begitu?
Anak ayah kok.
Kalau makan kebiasaan.
Kenapa sikap Pak Prabu ini ngingetin aku sama ayah?
Padahal dia orang yang udah merenggut ayah dari kami.
Halo Rizky. Amira, kamu di mana sih?
Kok belum datang?
Kan aku udah bilang suruh datang pagi.
Amira untuk sarapan bersama.
Saya bisa bantu cari.
Jangan berani-berani marahin Amira. Kok Om Prabu
Tadi ada yang mau mencelakakan Papa, Rizky. Siapa?
Papa juga nggak tahu. Papa nggak tahu.
Papa hanya dengar orang tadi bilang menyebutkan nama Prabu.
Walaupun Om Prabu dinyatakan nggak bersalah atas pembunuhan ayahnya Amira.
Tapi aku yakin emang Om Prabu yang membuat ayahnya Amira celaka.
Rizky, oh, kamu diam saja.
Enggak, nggak apa-apa.
Makasih Om, kalau Om membantu tentang Mama.
Om, setelah sarapan, Amira langsung suruh ke rumah saya.
Itu kamu tenang saja.
Amira, kamu tenang saja.
Rizky tidak akan berani marahin kamu.
Kamu dengar sendiri.
Saya harus pergi sekarang, saya harus kerja.
Makasih ya, Pak.
Permisi.
Saya sangat membenci kamu karena cinta Aini yang begitu besar ke kamu.
Tapi kenapa sampai sekarang saya nggak bisa membenci Amira?
Saya malah seperti takut kehilangan Amira.
Rupanya aku mimpi.
Siapa yang sebenarnya putri kandung saya, ya Allah?
Sudah lama aku nggak ketemu Zaira maupun Amira.
Sejak penangkapan Prabu.
Amira belum menengok aku lagi.
Kenapa Prabu Wijaya bisa bebas?
Apa memang bukan dia yang mencelakai aku?
Waktu itu Prabu Wijaya berusaha mencelakai aku.
Karena kamu sudah berani macam-macam sama Prabu Wijaya.
Biar kamu merasakan mati.
Pak Wisnu juga bilang begitu.
Aku harus bertemu sama Amira.
Dan bertanya soal kebebasan Prabu ini.
Rizky, maaf ya aku terlambat.
Tadi tiba-tiba Pak Prabu.
Kamu diapain sama dia?
Nggak diapa-apain sih.
Ya nggak apa-apa, biar gimana pun juga kan.
Dia kan pernah nyelakain ayah kamu kan?
Aku takutnya kamu dipapain aja.
Kamu nggak diapa-apain kan?
Ya, aku gak nyangka kamu peduli banget ya sama aku.
Ya bukannya gitu juga.
Aku nggak suka aja kalau misalnya supir aku diapa-apain.
Kamu ngerti kan kalau zaman sekarang tuh susah nyari supir.
Apalagi yang cocok sama aku, susah.
Ya udahlah, ayo kita cari mama sekarang.
Eh, biar aku aja yang bawa.
Aku mau ngebut.
Jadi aku aja yang bawa.
Kamu nggak bisa ngebut kan?
Ya, tapi aku nggak mau gaji buta dong.
Yang bilang kamu makan gaji buta siapa, Mira?
Kamu juga punya tugas kok.
Tugas kamu ya jagain mobil aku.
kau stimuli sama siapai yang

kita selalu ber "